Dengan Pak Wali tentunya yang memiliki wilayah ini, tindakan-tindakan sudah dilakukan.
Tapi yang pertama tentu saya sudah menyampaikan turut berduka cita ya.
Peristiwanya sangat luar biasa, ada 23 korban dan yang meninggal berapa? 10.
Kurang lebih yang berpulang.
Saya hadir di sini untuk satu, nengok yang sakit karena ada yang dioperasi.
Anak-anak masih trauma, saya lihat tadi ada yang mimpi buruk, ada yang nggak mau sekolah lagi.
Jadi masalah mental juga mengalami situasi yang tadi saya hibur sedikit lah ya.
Kemudian setelah ini saya akan takziah kepada yang meninggal.
Tapi intinya pertama selain menyampaikan duka cita, Pak Wali dengan koordinasi dari kami juga sudah mengirimkan surat ya.
Ke Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek (BPTJ) untuk membatasi warawiri kendaraan berat di jam-jam sibuk di siang hari.
Karena bagaimanapun Kota Bekasi kota padat, sekolahnya pasti di pinggir jalan besar, tidak bisa dihindari.
Manajemen transportasi ini jangan sampai terulang lagi.
Ini kejadian yang kedua ya, ada truk-truk besar di Cibubur yang ngeblong dan sebagainya.
Tentu harus disikapi dan kepada yang ditinggalkan mudah-mudahan diberi kesabaran dan tentunya ketabahan.
Kalau dari sisi tanggung jawab negara juga Jasa Raharja sudah memberikan santunan, kalau tidak salah yang meninggal Rp50 juta.
Kalau perawatan maksimal 20, nanti saya bantu secara pribadi.
Juga.
Intinya kita berempati dan bersimpati kepada korban sambil mengevaluasi supaya ini tidak terulang lagi.
Saya kira itu.
Pak, nanti mulai dilakukan operasi di jalanan oleh petugas atau bagaimana terkait?
Yang penting tadi pembatasan aja dulu.
Karena kan armada truk ini kan ekonomi juga ya, yang jumlahnya sangat besar.
Yang penting adil aja kita bagi waktunya.
Mudah-mudahan itu jadi solusi.
Pak, tadi salah satu orang tua meminta pihak Pemko untuk melakukan evaluasi keamanan di daerah sekolah itu.
Gimana Pak tanggapannya?
Ya, pasti itu dilakukan khususnya sekolah-sekolah yang nempel di jalan besar ya.
Kalau sekolah di daerah komplek apa relatif kan lebih resiko lebih kecil.
Tapi kalau di jalan-jalan besar seperti ini, akan kejadiannya saat jam istirahat, anak-anak jajan di luar, apa dan sebagainya.
Nanti tentu Pak Tri yang akan melakukan respon.
terima kasih ya
Yang baru Anda saksikan keterangan pers dari Ridwan Kamil selaku Gubernur Jawa Barat.
Yang memberikan rasa empati dan rasa dukanya atas berpulangnya 10 orang yang meninggal dunia.
Dari kasus kecelakaan maut yang terjadi di sekitar lokasi yang berada di sekitar sekolah SDN Kota Baru ya.
Negeri 2 dan juga Negeri.
Tadi disampaikan oleh Ridwan Kamil, selain rasa empati juga disampaikan bahwa ada pernyataan dari beberapa korban.
Yang luka di Rumah Sakit Ananda, mereka trauma dan tentunya berharap bahwa ada sejumlah langkah ke depan.
Untuk melakukan pembenahan dari manajemen transportasi, termasuk juga negara sudah hadir bertanggung jawab.
Memberikan santunan dari pihak Jasa Raharja.